Pemerintah Provinsi DKI meluncurkan program OKO Trip.
Untuk memberikan kemudahan bagi warga Jakarta.
Menggunakan berbagai moda transportasi umum.
Dengan biaya flat Rp5.000.
Angkutan kota ini nantinya terintegrasi dengan Transjakarta.
Pemerintah Provinsi DKI meluncurkan program Oke Trip.
Untuk memberikan kemudahan warga Jakarta.
Menggunakan berbagai moda transportasi umum.
Salah satu wilayah yang terintegrasi dengan layanan Oke Trip.
Adalah kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Angkutan kota tersebut terintegrasi dengan Transjakarta.
Dengan pembayaran menggunakan non tunai.
Yakni menggunakan kartu Oke Trip.
Selasa siang petugas Dinas Perhubungan melakukan uji coba layanan OK Trip.
Yang nantinya akan dilakukan uji coba pada tanggal 15 Januari 2020.
Dan akan dilakukan uji coba selama 3 bulan.
Dan akan dilakukan evaluasi.
Sementara itu, dalam pengecekan rute jalur Oke Trip ini,
Angkutan M03 jurusan Kampung Melayu Kompleks PWI.
Akan diperpanjang hingga 17 km.
Menyiapkan jalur untuk uji coba trayek.
Trip yang rencananya nanti akan diuji coba pada tanggal 15 Januari 2018.
Sedangkan tahap uji coba itu selama 3 bulan.
Dari mulai 15 Januari 2018 sampai dengan 15 April 2018.
Dan nanti akan kami evaluasi kembali.
Sementara itu Ketua Koperasi Budi Luhur mengatakan,
Pihaknya telah siap melakukan uji coba layanan OG Trip.
Hingga mempersiapkan seperti angkutan dan pengemudinya.
Kami dari pihak operator sudah mempersiapkan.
Bekerja sama tentunya dengan pihak Dinas Perhubungan.
Dalam hal ini adalah Sudin Perhubungan Jakarta Timur.
Seperti tadi juga kita sudah sama-sama melakukan survei.
Untuk lebih pemantapan, untuk persiapan.
dalam rangka perhubungan jakarta timur
Coba tanggal 15 Januari minggu depan.
Program OK Trip ini nantinya akan dipasang alat tap in tap out.
Yang nantinya masyarakat bisa berpindah-pindah.
Menggunakan Transjakarta dengan biaya Rp5.000.
Dengan durasi 3 jam untuk semua perjalanan.
F. Rizal, Jakarta.